Pusat keramaian di kota besar kadang tidak disertai dengan fasilitas beribadah yang memadai.
Ya, di Bandung, Jawa Barat ada masjid bergerak yang bisa digunakan di tempat-tempat berkumpul seperti di taman.
Anda kini tidak perlu lagi khawatir sulit beribadah di tempat keramaian.
Masjid mobile atau masjid bergerak hadir di tempat-tempat yang minim fasilitas beribadah untuk warga muslim.
Kita ingin memberikan fasilitas sholat seperti layaknya masjid di tengah-tengah keramaian.
Seperti di konser musik, di pertandingan sepak bola, atau kegiatan-kegiatan festival, ada festival makanan dan lain-lain ya kadang.
Yang itu yang biasanya keramaian-keramaian itu yang sulit kita temukan untuk sarana sholat.
Makanya dengan hadirnya mobile masjid ini kita harapkan memberikan layanan bagi masyarakat untuk mudah di tengah-tengah keramaian.
Fasilitas ini dilengkapi berbagai perangkat sholat seperti sajadah, sarung, mukena, hingga tempat wudhu.
Ini bisa kita lihat di sini fasilitas dari mobile masjid.
Di sini biasanya ditaruh sajadah-sajadah dan perlengkapan sholat seperti mukena, sarung, dan lain-lainnya.
Kemudian di sini bisa lihat ada tajil-tajil untuk nanti dibagikan pada saat berbuka puasa.
Di sini juga ada genset yang nantinya akan memompa sebanyak 500.
Liter air yang dipergunakan untuk wudhu.
Masjid Mobile ini sendiri juga membangun tempat wudhunya sendiri untuk laki-laki maupun perempuan.
Nah, selain itu juga nantinya tempat sholat akan digelar dengan sejadah.
Dan tempat seperti Taman Film ini adalah salah satunya.
Masyarakat pun menyambut baik kehadiran masjid mobile ini.
Saya tuh mau sholat.
Cuman bingung mau sholat ke mana.
Untung ada mobile masjid seperti ini.
Jadi memudahkan saya lah gitu buat sholat.
Diperbanyak aja kayak gini.
Soalnya banyak lahan-lahan kayak gini juga kan di Bandung.
Kayak taman film, taman yang lainnya juga masih banyak.
Dan fasilitas ibadahnya kurang.
Masjid mobile ini tidak hanya beroperasi saat Ramadan.
Namun, rencananya akan terus berlanjut setelahnya.
Rian Ahadiat, Bandung.